10 tahun sudah YouTube hadir di Indonesia, tahun 2022 ini Oxford Economics menyatakan ekosistem kreatif YouTube memberikan kontribusi sebesar 7,5 triliun rupiah untuk PDB dan mendukung lebih dari 200 ribu pekerja setara purna waktu di berbagai bidang ekonomi.
Dengan lebih dari 100 juta pengguna, YouTube menjadi platform yang digunakan warga untuk mendapatkan informasi dan berita terbaru.
Di tangan para konten kreator lah YouTube di tanah air berkembang pesat. Kreator YouTube tidak hanya menghibur, tapi juga menginspirasi serta menstimulasi ekonomi kreatif secara umum.
Selain memberikan dampak bagi ekosistem kreator tanah air, YouTube juga mendukung UMKM dan memajukan SDM di tanah air.
Oxford Economics menghitung kontribusi YouTube terhadap PDB berdasarkan estimasi pendapatan yang dibayarkan YouTube kepada pengusaha kreatif, perusahaan media, hingga industri musik tanah air.
Hasilnya, ekonomi kreatif YouTube berkontribusi satu.
7,5 triliun rupiah untuk PDB dan mendukung 200 ribu pekerja setara purna waktu di berbagai bidang ekonomi.